Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2022 tentang IKN resmi diteken Presiden Joko Widodo.
Ini juga sebagai tanda dimulainya pembangunan IKN di Kalimantan Timur.
Setelah sah masuk dalam lembaran negara.
Tentunya tugas terdekat Presiden Joko Widodo adalah memilih siapa kepala otorita IKN.
Sejumlah nama pun mencuat, mulai dari komisaris, kepala daerah, hingga mantan menteri.
Presiden pun memiliki kewenangan penuh untuk memilih siapa kepala IKN.
Lalu siapakah kepala IKN pilihan Presiden Joko Widodo?
Joko Widodo sudah mengungkapkan akan memilih Kepala Badan Otorita IKN dari kalangan non-partai.
Sejumlah nama mencuat sebagai Kepala Badan Otorita IKN.
Mulai dari mantan Gubernur DKI Jakarta,
Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Bambang Susantono, mantan Wakil Menteri Perhubungan pada Kabinet Indonesia Bersatu.
Dua periode 2010 hingga 2014.
Mantan Bupati Banyuwangi Abdullah Azwar Anas.
Mantan Kepala Bappenas, Bambang Brodjonegoro,
Hingga mantan Direktur Utama Wijaya Karya atau Wika Tumiyana.
Bahkan Gubernur Jawa Barat pun masuk dalam bursa Kepala Otoritas.
Ahli politik dari UIN Syarif Hidayatullah, Adi Prayitno menilai,
Kepala IKN Nusantara harus bisa mentransfer keinginan Jokowi.
Kerja cepat, memiliki komunikasi politik yang baik dan tidak pencitraan.
Secara umum tentu kriterianya ada dua.
Pertama soal kriteria normatif.
Punya kapasitas, punya kompetensi, punya jam terbang.
Dan punya pengalaman ya, itu tidak bisa ditawar.
Karena tentu saja kepala otorita ini.
Bukan orang yang kemudian coba coba sebagai kelinci percobaan.
Untuk membangun ibu kota baru yang dianggap sebagai sebuah proyek mercusuar.
Yang kedua yang paling penting tentu adalah kemampuan teknis.
Satu, kemampuan teknis itu adalah mengkomunikasikan.
Bagaimana IKN ini adalah sebagai sebuah kepentingan bersama bangsa.
Tentu dengan stakeholder terkait.
Tentu dengan terkait wilayah-wilayah penyangga di dalamnya.
Termasuk misalnya soal bahwa kepala otorita.
Ini juga punya kemampuan komunikasi politik yang baik.
Terutama bagi seluruh kepentingan kepentingan politik yang ada ya di dalamnya.
Jangan sampai justru kepala otorita IKN yang baru ini gagap.
Tidak bisa berkomunikasi dengan pihak luar.
Sehingga banyak hal yang kemudian terrealisasi dengan baik.
Dengan cepat kemudian tersumbat dan tersendat.
Dan tentu saja itu tidak diharapkan.
Kepala otorita IKN yang baru itu adalah mereka yang lebih banyak bekerja.
Membangun citra sebagai upaya menuju jalan panjang 2024.
Nantinya, Kepala Badan Otorita IKN akan berkantor di Jakarta dan Balikpapan.
Selama pembangunan fisik belum selesai.
Kemungkinan pemimpinan otoritas dilantik pekan ini.
Diungkap tenaga ahli utama kantor staf presiden.
Yang jelas yang bisa saya sampaikan adalah bahwa
Presiden dan kami juga di KSP ingin ini segera cepat beroperasi.
Karena si kepala otorita.
Itu akan pegang sangat strategis.
Ya, memang kan tadi semangatnya akselerasi.
Tapi saya juga bikin catatan tuh.
Pada setiap pernyataan saya.
Bahwa saya tidak bisa memastikan.
Tetapi kira-kira 1-2 hari ini mungkin saja dilantik ya.
Kira-kira kemungkinan bisa dilantik.
Kepala dan wakil IKN yang telah dilantik akan menjabat selama 5 tahun.
Kepala Otorita IKN sudah harus dipilih.
Nova Nayantaka, Devi Fitriani, Jakarta.